Hitung dengan detail berapa sih kira-kira karena penyesuaian.
Subsidi BBM ini yang sudah kita umumkan minggu yang lalu akan berimbas pada inflasi.
Hitungan dari menteri-menteri kemarin kira-kira akan naik di 1,8%.